Perkeretaapian Indonesia berkembang cukup pesat di tahun 2021.
Beberapa proyek yang menjadi highlight di tahun ini di antaranya.
Fasilitas perkeretaapian lintas Manggarai.
Pembangunan jalan K double track.
Serta kereta api Sumatera Selatan yang tahun ini sudah mulai beroperasi.
Program Satuan Nasional (PSN) itu akan selesai di tahun 2024.
Dan akan dioperasikan paling lambat pada pertengahan 2022.
Terkait target 2025.
DJKA akan fokus melakukan pengembangan operasional sesuai permintaan masyarakat.
Di antaranya LRT Jabodetabek.
Kereta cepat Jakarta-Bandung.
Serta peningkatan LRT Sumatera Selatan.
Pemerintah khususnya di Kementerian Perhubungan melalui
Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Melakukan beberapa kegiatan pembangunan.
Maupun peningkatan dari fasilitas infrastruktur perkeretaapian.
Juga layanan kereta api.
Mulai dari Aceh sampai.
Sekarang malah sampai ke Sulawesi Selatan.
Terakhir mungkin masyarakat juga dengar bahwa.
Kereta api di Sulawesi Selatan sudah beroperasional.
Untuk sementara memang untuk angkutan wisata.
Tapi nanti 2003 angkutan perintis juga akan jalan.
Bahkan mungkin angkutan barang sudah berjalan di angkutan Makassar.
Jadi program-program yang menjadi kelompok PSN.
Program satu nasional insya Allah selesai dalam 2002 ini.
Dan akan dioperasionalkan di 2023.
DJKA juga akan fokus dengan pembangunan perkeretaapian daerah Jawa Timur.
Karena dinilai masih belum cukup maksimal.
Untuk salah satu daerah dengan kota terbesar selain Jakarta.
Sebenarnya yang paling Jawa Timur konsentrasi di Mojokerto sepanjang.
Karena ini perusahaan kereta api dalam kota.
Kita membuat double track di sana.
Sekaligus kita membuat flyover.
Supaya masyarakat jangan melintas di rel kereta api dan persinyalan.
Karena persinyalan kita di Jawa Timur cukup tertinggal.
Ini kalau Jawa Timur itu menarik ya.
Tidak punya kereta bandara.
Tidak punya KRL gitu ya.
Jadi kita harus support banyak di Jawa Timur.
Karena memang ke depannya kan itu termasuk kota paling besar setelah Jakarta.
Namun, salah satu pengguna kereta api.
Mustaqimo, mengatakan bahwa perlu adanya peningkatan fasilitas stasiun.
Seperti lift dan eskalator yang sering tidak beroperasi.
Terus juga sekarang juga udah mulai modern setiap stasiunnya gitu.
Cuman mungkin yang mesti diperbaiki itu lebih ke fasilitas kayak semacam lift sih.
Jadi masih di beberapa stasiun tuh lift kadang.
Dan eskalator terutama itu kadang suka sering banyak yang rusak dan dalam perbaikan gitu.
KKW itu gerbong wanita.
Karena masih banyak juga pelecehan-pelecehan seksual di dalam KRL.
Mungkin ditambahin 3 lagi ya.
Jadi lebih misah sih.
Jadi tidak, sehingga tidak terjadi adanya pelecehan seksual lagi.
Karena setiap tahun itu pasti ada pelecehan seksual.
Salah satu anggota KRL Mania, Hasna menambahkan.
Perlu adanya peningkatan gerbong wanita untuk menghindari pelecehan seksual di kereta api.